Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today. Pengadilan Tipikor Jakarta menjatuhkan vonis 7 tahun penjara.
Terhadap mantan pejabat pembuat komitmen Kementerian Sosial Adi Wahyono.
Dalam kasus ini, Adi Wahyono diperintah Mensos Julari Batubara.
Untuk mengumpulkan fee Rp10.000 per paket sembako dari pemenang tender bansos COVID-19.
Adi Wahyono mengaku akan pikir-pikir atas vonis yang juga mendendanya 350 juta rupiah.
Subsidiar 6 bulan penjara.
Meski demikian, ia juga menyatakan kelegaannya atas dikabulkannya permohonan sebagai justice collaborator oleh pengadilan.
Adi Wahyono mengaku dirinya telah menyampaikan siapa saja aktor yang terlibat dalam kasus dugaan korupsi bantuan sosial.
Atau bansos bagi masyarakat terdampak COVID-19 di Jabodetabek ini?
Sampaikan semua, terima kasih atas Ya, kalau JC diterima alhamdulillah, tapi hukumannya saya kira ya nanti kita pikirkan dengan pengacara lah. Bersyukur, Pak, ya, diterima, Pak, ya. Banding Kiranya akan banding, Pak?
Saya masih diberi waktu untuk berpikir dulu.
Sementara itu, Majelis Hakim Pengadilan Tipikor menjatuhi hukuman 9 tahun penjara dengan denda Rp450 juta
Subsidiar 6 bulan kurungan dan uang pengganti senilai 1,56 miliar rupiah.
Bagi terdakwa kasus bansos bagi masyarakat terdampak COVID-19 di Jabodetabek, Matius Joko.
Putusan hakim ini lebih berat 1 tahun dari tuntutan sebelumnya.